Untuk menekan terjadinya klaster baru COVID-19 selama libur akhir pekan,
Minggu pagi, tim gabungan Satgas COVID terus mengawasi jalannya PPKM di jalur Puncak Bogor.
Dengan sistem wajib membawa hasil rapid antigen serta kartu vaksin.
Ke setiap pengunjung. Petugas berharap kawasan Puncak terbebas COVID-19.
Untuk mengantisipasi terjadinya penambahan pasien, terutama di saat libur akhir pekan,
Tim gabungan Satgas COVID, yakni Satpol PP, TNI dan juga Polri.
Minggu pagi gencar melakukan operasi wisatawan dari berbagai daerah.
Terutama asal Jakarta yang akan berlibur ke kawasan Puncak Bogor.
Dalam penyekatan, petugas memeriksa surat rapid antigen serta surat keterangan telah vaksin hingga tahap 2.
Dan bagi wisatawan yang tidak membawa persyaratan itu, petugas langsung memutar balik kendaraan.
Sementara pengendara motor yang tidak mengenakan masker mendapat sanksi push up oleh petugas di lokasi. Membawa surat antigen. Pertama, yang kedua adalah vaksin yang sudah dua kali sertifikat vaksinnya. Kemudian maksud tujuannya mau ke mana? Gitu.
Ketika pesan tersebut mereka tidak bawa, ya kami persilakan untuk kembali lagi ke arah Jakarta.